Kenapa suka banget sama Sundubu Jjigae, David? Pedas.
Kebetulan gue waktu SMA kelas 1 perseni antar sekolah ikut di SMA Thomas Aquino.
Ya susah untuk bergabung di alat-alat musik-musik tradisi ini.